Lama ini nggak ada diskon, ada diskon. Kereta api, bus semuanya ada diskon.
Sehari-hari ia hanya menonton televisi.
Kita bergerak ketika terjadi sesuatu.
Setelah gempa yang terjadi pada 21 November yang lalu.
Ya kata lu apa Jaguar udah ganti namanya apa?
Tak jarang, Agus menerima cibiran dari warga karena menari dan berdandan seperti perempuan.
Dan yang terakhir, kita juga bisa tahu sebenarnya berapa banyak uang tunai dan berapa banyak uang yang mungkin kita taruh di kartu ATM atau kartu debit yang perlu kita persiapkan.
Tapi juga bisa merambah ke pihak lain. Yang
Dan ini pun tidak membatalkan puasa.
Iya, makanya seperti biasa kita kalau ngobrol di Abastalk pasti ngomongin awal karir basket lah ya.
Jadi pernyataan keras Ibu Mega berkaitan dengan ancaman KKN, ancaman dinasti politik secara langsung tidak langsung.
Anggrek yang menempel di batang pohon, kemudian batangnya lapuk, anggreknya ikut jatuh.